Membuat lahan pertanian mengering dan merugikan petani akibat gagal panen. Bahkan dampak El Nino memaksa petani untuk alih profesi untuk tetap bisa menyambung hidup. Lalu bagaimana kondisi ini di lapangan dan AU?
Upaya apa yang dilakukan pemerintah untuk bisa menanggulanginya? Kami telah terhubung dengan Dirjen Tanaman Pangan Kementan, Pak Suwandi, dan Kepala Pusat Perbenihan Nasional Serikat Petani Indonesia, Bapak Kusnan. Saya ingin ke Pak Kusnan terlebih dahulu. Pak Kusnan, terkait dengan cuaca ekstrim yang terjadi beberapa bulan belakangan ini,
Ada banyak keluhan dari para petani di seluruh Indonesia.
Mungkin bisa Anda gambarkan terlebih dahulu kepada kami.
Bagaimana kondisi teman-teman petani di lapangan?
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya hormati Bapak Dirjen Tanaman Pangan, Pak Suwanti.
Apa kabar Pak Suwandi?
Terima kasih, Mas Conan.
Salam buat Mas Henry ya.
Ya, sama-sama Pak.
Saya gambarkan bahwa kondisi di lapangan.
Ya, sejak ada El Nino.
Kita rasakan pada bulan Juli ya, awal Juli.
Itu masih ada hujan ya.
Terus kemudian sampai hari ini tidak ada hujan.
Kemudian El Nino itu kan.
Tidak hanya tahun ini saja.
Tapi sudah beberapa tahun ya.
mungkin sudah tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Kemudian 2009 Pak kalau nggak salah.
Kemudian 2019 ya sudah kita rasakan.
Sehingga petani sudah banyak pengalaman lah.
Untuk menghadapi El Nino.
Sehingga ketika diumumkan oleh pemerintah atau BMKG ya.
Yang berwenang, yang tahu tentang.
Kemudian petani juga sudah mulai siap-siap ini kan gitu.
Intinya bahwa tanaman apa yang harus ditanam.
Pada musim-musim El Nino ini kan gitu.
Ketika di dekat sumber air ya, kita masih menanam padi.
Kalau di Tuban atau Jawa Timur kita pakai sumur bor ya.
Pakai pompa air ya. Kemudian di lahan kita itu.
Kemudian juga bagaimana mempercepat masa.
Percepatan masa tanam itu yang kita lakukan juga.
Waktu itu pada bulan April kalau nggak salah.
Kita bersama Bapak Presiden juga Bapak Menteri.
Melakukan upaya itu untuk melakukan mitigasi ya Pak.
melakukan percepatan tanaman percepatan ya tanaman ya ya ya ya
Musim tanam sehingga waktu panen tidak akan kekurangan air kan gitu. Nah, kemudian juga yang
Jauh dari irigasi teknis, kita menanam namanya jagung, kemudian juga hortikultura, kemudian juga.
Buah-buahan yang membutuhkan sedikit air kan gitu. Sehingga petani tidak mengalami gagal panen kan.
Kita sudah antisipasi kalau di Jawa Timur, khususnya di Tuban, kita sudah memberitahukan kepada
Anggota-anggota kita di Serikat Indonesia kan. Nah, kemudian juga di lahan lain yang kritis.
Misalkan di lahan tada hujan yang memang tidak ada air, kita melakukan adalah olah tanam.
Kemudian mengaplikasikan pupuk organik kita bawa ke ladang kita sehingga nanti pas masa.
Musim hujan kita sudah siap untuk ditanam kembali kan gitu.
Pak Kusnan, kalau Anda tadi mengatakan bahwa gagal panen tidak terjadi di daerah Jawa Timur, di Tuban seperti itu.
Berita yang beredar di masyarakat ini mengatakan bahwa banyak sekali petani yang terdampak dan juga ada yang sampai alih profesi.
Itu terjadi tidak, Pak, di lapangan?
Kalau di lapangan kita belum menemukan ya.
Kalau petani itu istilahnya kan ada sampingan, ada sambilan.
Jadi bukan hanya murni petani saja kan.
Petani kita itu lahannya lahan sempit, 0,3 hektar kalau kita rata-rata.
Kalau hanya mengandalkan petani sudah tidak akan survive kan gitu.
Sehingga juga sudah ada pekerjaan sampingan lainnya kan gitu.
Saya ingin ke Pak Suwandi.
Pak Suwandi, informasi yang kami dapatkan juga ini dari BMKG bahwa El Nino akan berlangsung beberapa bulan ke depan.
Bahkan katanya.
Nah, langkah apa saja yang sudah dipersiapkan oleh Kementan untuk bisa mengatasi El Nino, terutama untuk bisa meminimalisir dampak kemarau pada pertanian?
Dan apakah Kementan sudah melakukan pemetaan wilayah-wilayah yang dilanda kekeringan?
Terima kasih, Mbak Ayu.
Terima kasih Mas Kusnan dan Bapak Ibu sekalian, pemirsa CNN yang luar biasa ini.
Yang pertama, kemarau dan hujan itu adalah ritme alam.
Dan tadi diceritakan.
3 tahun terakhir kita menghadapi lanina, basah.
Tahun ini kita menghadapi El Nino dan puncaknya Agustus September.
Nah, 2 bulan ini dan akan berangsur data BMKG.
Bahkan di Aceh itu ada banjir, Bu.
Jadi Indonesia itu sangat luas.
Ada yang kena dampak El Nino, daerah-daerah lahan tadah hujan.
Ada daerah-daerah das, aliran sungai yang masih bisa bertahan.
Ada yang solusi dengan pompanisasi.
Bahkan lahan-lahan rawa di daerah Sumatera Selatan, Kalimantan Selatan, itu justru saatnya tanam karena airnya surut.
Jadi keragaman itulah yang dimiliki Indonesia sehingga setiap hari ada tanam, setiap hari ada panen.
Demikian juga setiap bulannya.
Data BPS juga menunjukkan ini bulan Agustus kemarin pun masih panen 862 ribu hektar.
Bulan September 790 ribu hektar dan Oktober nanti ada sekitar 726 ribu hektar di seluruh Indonesia.
Sehingga yang disajikan, tolong kalau di saat kering ada juga dong lokasi-lokasi yang panen gitu Mbak Ayu.
Kan banyak juga lokasi-lokasi yang hijau.
Kemarin saya naik pesawat juga lihat ke bawah daerah Jawa Tengah, Jawa Timur juga masih hijau, tapi sebagian memang betul kering.
Jadi kering itu memang daerah dari asalnya juga memang daerah lahan tada hujan.
Kemarau agak panjang, El Nino saat ini semakin kering.
Dan ini El Nino terbesar terjadi, tadi diceritakan Mas Konan, ini terbesar tahun 2015 dan kita mengalami praktek itu.
Solusi langkahnya ada 4 strategi.
Yang pertama memang kita menyiapkan antisipasi dini sejak April Mei yang lalu kita udah siapin antisipasi termasuk menyiapkan Brigade El Nino.
Waktu itu sudah antisipasi dan pemetaannya.
Kemudian yang kedua melakukan adaptasi terhadap lingkungan setiap daerah agroekosistem.
Mana yang butuh air, mana yang perlu ditingkatkan produksi, mana yang menanam di luar padi.
Dan mana yang bisa digenjot pertanamannya saat daerah-daerah rawa.
Demikian juga melakukan langkah-langkah mitigasi, mengendalikan risiko-risiko termasuk tolong gunakan benih yang tahan kekeringan.
Tolong penggunaan air budidaya yang hemat air.
Termasuk di Tuban itu teknologi nyemek-nyemek.
Kemudian tolong sumber-sumber air yang ada, embung, damparin, long storage, termasuk sumur kecil-kecil kita pompa, kita naikkan untuk menjaga pertanaman.
Termasuk mendorong petani untuk kur, Mbak Ayu, kur.
Di KUR itu di dalamnya ada asuransi, bahkan kita mendorong yang nggak dapat KUR pakai asuransi.
Klaim nanti dapat 6 juta kalau Puso total.
Nah, itu langkah-langkah garis besarnya.
Misalnya bagaimana melakukan mapping.
Kita mapping daerah merah itu yang betul-betul kering.
Solusinya apa? Tanaman yang nggak bisa hidup kita carikan.
Misalnya yang butuh air sedikit, kalau jagung nggak hidup itu sorghum hidup.
Singkong jalan gitu ya.
Jadi setiap lahan diupayakan tetap berproduksi.
Cuma bedanya sorghum 3 bulan, kalau singkong 10 bulan.
Nah, harus dihitung itu.
Kalau mau pendek kacang hijau.
Nah, kemudian kita mapping daerah-daerah yang kuning ini perlu diperkuat mendorong sumber-sumber air.
Misalnya dikasih pompa, dikasih selang.
Pompanisasi dari sumber-sumber air sungai dinaikkan ke atas.
Kemudian daerah hijau, kita tadi sama.
Percepatan tanam dan percepatan panen dengan umur padi yang genjah tahan kekeringan.
Sehingga bisa proses produksi cepat berlangsung.
Itulah yang kami jaga, kita kawal sebaik mungkin.
Dan kita monitor terus oleh satgasnya ini di tiap daerah.
Kami memantau terus termasuk data-data ini.
Yang terkabar terbaru Pak, kalau daerah kami koordinasi dengan PUPR, BBWS.
Kemarin tim kami ke Jatiluhur, kemudian Citarum juga sudah dibuka Kedungombo.
Nanti mengaliri daerah Kudus, Demak.
Ini sudah berapa ribu hektar jalan ini.
Oke.

Pastinya kita akan mengcover seluruh berita dari seluruh daerah di Indonesia.
Tapi untuk yang kekeringan ini pastinya akan mendapatkan perhatian yang lebih dari kami, Pak Suwandi.
Nah, tadi Anda juga mengatakan bahwa Anda telah melakukan mapping.
Dan ada beberapa daerah yang mendapatkan warna merah dan juga kuning.
Bisa Anda informasikan itu daerahnya di mana saja, Pak?
Dan apa solusi dari sistem pengirigasian air?
Karena beberapa informasi di lapangan seperti di Jawa Barat telah mengalami gagal tanam.
Karena sumber airnya ini sudah mengering, Pak.
Nah, nanti tolong di persamaan persepsi mengenai istilah gagal tanam, gagal panen.
Jangan-jangan lahan memang nggak ditanam, jadi nggak ada yang gagal.
Kemudian yang gagal panen berapa?
Kami ada pendataan sinergi dengan BPS, dengan dinas-dinas.
Menghitung kalkulasi mana daerah-daerah yang memang terjadi puso atau terdampak tapi bisa disolusi.
Salah satu yang ada di layar ini sangat menarik.
Ini sistem sumur.
Membuat sumur untuk menjaga.
Sehingga pertanaman tetap baik.
Mapping kami banyak daerah sekitar 20-an kabupaten.
Tapi dari mapping 20 kabupaten ini.
Hitungannya daerah merah itu yang di atas 5.000 hektare yang terkena dampak kekeringan.
Daerah kuning antara 2.000 sampai 5.000, di bawah 2.000 berarti daerah hijau aman.
Tetapi nggak nyebar seluruh kecamatan.
Pasti ada spot-spotnya.
Ada daerah-daerah di dalam satu kabupaten.
Kita anggap merah.
Tetapi di lokasi desa dan kecamatan tertentu.
Nggak merata semua.
Itu yang terjadi.
Dan kita kejar daerah-daerah yang perlu solusi ini.
Pasti tim Gerdal sudah turun lapangan.
Karena sesuai kebijakan Bapak Menteri.
Gubernur, bupati, semua sinergi dengan PUPR.
Mengejar itu dan menjaga.
Kita hadir di tengah petani.
Mohon dari petugas lapangan untuk melaporkan terus.
Termasuk SPI-nya Mas Kusnan ini.
Di sana sumber air yang dikunjungi.
Pak Presiden luar biasa.
Ada sumber mata air, itulah yang bisa berproduksi.
Baik, terakhir saya ingin ke Pak Kusnan.
Kalau dari aspirasi dan juga dari petani sendiri di lapangan.
Sebenarnya apa yang ingin disampaikan?
Dan bantuan seperti apa yang diharapkan?
Dalam menghadapi El Nino hingga akhir tahun nanti, Pak?
Sebetulnya masih ada lahan-lahan tada hujan.
Yang bisa produktif ya sebetulnya.
Kalau ada bantuan misalnya sumur bor yang sumur dalam ya.
Sehingga pakai pompa-pompa khusus yang pakai sibel.
Kemudian juga ada diharapkan petani ada listrik masuk lahan pertanian.
Sehingga bisa untuk memompa sumur yang dalam itu.
Sekitar 50 meter sampai 100 meter dalamnya itu.
Sehingga bisa mengeluarkan.
itu harapan petani yang diharapkan
Itu harapan petani yang.
Di lahan tadah hujan ya.
Kita sebagai sudah pernah uji coba juga.
Untuk mengairi lahan-lahan jagung yang
Lahan-lahan yang tahun kemarin-kemarin itu kekeringan.
Kita pakai submersible yang dalamnya itu 120 meter.
Bisa mengairi lahan sekitar 1 sampai 5 hektar lah per sumur itu.
Sehingga bisa berproduksi.
Sampai 3 kali per tahunnya.
Bapak-bapak, kita sama-sama berharap semoga El Nino segera berakhir ya.
Supaya nantinya titik-titik yang telah di mapping dari Kementan sendiri.
Yang titiknya ini merah maupun kuning ini bisa tidak mengalami kerugian.
Dan juga gagal tanam atau gagal panen seperti yang tadi kita telah bahas.
Terima kasih sekali lagi Dirjen Tanaman Pangan Kementan.
Bapak Suwandi dan Kepala Pusat Perbenihan Nasional Serikat Petani Indonesia,
Bapak Kusnan telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected sore hari ini.
Selamat sore, sehat selalu Bapak-bapak.